Terima kasih Anda masih menyaksikan reportase Jawa Timur.
Puluhan model profesional dalam dan luar negeri minggu kemarin berlenggak-lenggok.
Memeriahkan Banyuwangi Batik Festival 2000.
Meski diguyur hujan gerimis, ribuan warga tetap antusias menyaksikan pagelaran hingga usai.
Meski diguyur hujan gerimis, ajang Banyuwangi Batik Festival 2016 yang digelar di Taman Kota Blambangan, Banyuwangi.
Tetap antusias disaksikan ribuan warga.
Dalam ajang itu, puluhan model profesional menampilkan beragam busana batik terbaik khas Banyuwangi.
Mulai dari desain kasual, busana kerja, pesta, hingga sejumlah motif batik lainnya.
Dengan tema Jagat Blambangan, festival batik ini juga menampilkan koleksi.
Desainer nasional Priscila Saputro.
Ia mendesain khusus batik dengan nama koleksinya Flora Universa.
Yang merupakan persembahan estetika busana berbasis tradisi sebagai respon positif kepada kota Banyuwangi.
Ini adalah temanya Sekar Jagat Blambangan.
Nah, di sini mengandung makna bahwa sekar itu harum.
Bunga yang harum.
Jagat itu dunia.
Kemudian Blambangan itu produk Banyuwangi.
Jadi Banyuwangi sudah mulai merambak mengharumkan dunia.
Banyuwangi Batik Festival juga menampilkan Putri Indonesia 2016.
Kezia Roslin Cikita sebagai ikon batik Banyuwangi.
Kezia tampil elegan dengan gaun malam karya Priscila Saputro.
Selain Kezia, Putri Pariwisata Intan Aletrino dan finalis Putri Indonesia 2000.
Belda Amelia juga ikut meramaikan pertunjukan.
Hasim Wahid, Banyuwangi.